Aku mengerti, Ja.
Situasi yang sedang kau alami.
Yang bener, Bang.
Kalau kau ingin meminjam uang.
Tak usah berbelit-belit.
Nanti kau sembeli.
Emang abang mau minjemin?
Ya maulah, Ja.
Patar Siregar dari Batang Toru, Ja.
Uangku itu cuma 1 juta.
uangku itu cuma satu juta

jadi terserah kau
Mau boleh.
Tak mau juga boleh.
Boleh deh bang, boleh.
Tapi ingat ya.
Gak apa-apa, Bang. Makasih.
Eh, Bu Nur.
Mau ke
Oh.
Girls there.
Hai. Hai.
taruh kalekara apa
Terima kasih. Thank you.
Untung ada Bu Nur sama Pok Tati.
Mas Pur, siapa?
Dia is bule kesasar.
Tolong dijagain berdua.
Di pangkalan ada siapa?
Si Pur sama Jono nggak ada?
Cepet buruan ke sana.
Siapa tahu ada penumpang.
Lo emang temen gue paling baik, Tis.
Ah, biasa aja.
Itu hidung lo megar-megar.
Udah, jalan dulu ya.
Saya lagi gak mau main tebak tebakan.
Kata bapak saya, main tebak-tebakan itu cuma ngabisin waktu.
Berarti bapak lo kurang gaul.
Nah, gitu dong.
Pas sampai, pas pangkalan sepi.
Pas nih buat dangdutan koplo.
Daftar lagu dangdut koplo.
Kalau baik senyum dong.
Jangan kelebaran juga senyumnya, keles.
Tadi katanya di pangkalan sepi, nggak ada siapa-siapa.
Tadi emang sepi, cuy.
Plak, gua ngomong sama dia.
Makanya jawab dong, Pur.
Biar aku nggak ngejawab.
Baru gue mau jawab.
Lagian lu nyamber aja sih.
Udah. Eh, lu nggak narik?
Gue juga baru datang.
Tadi barusan narik si bule.
Di rumah indah ada makanan.
Potati bisa nggak beliin makanan buat suguhannya dia?
Ya, nanti berarti Bu Nur cuma berduaan doang dong sama Raymond.
Daripada kita berdua pergi, nanti dia sendirian di rumah.
Iya juga ya.
Ya udah deh kalau gitu.
Gak usah ditungguin ya.
Saya mau makan siang dulu.
Kata bapak saya, kita nggak boleh telat makan.
Lu boleh pergi.
Tapi ntar pas gua mau pulang, lu kudu udah ngejogrok di sini.
Oh, seperti itu.
Di rumahnya Bu Nur.
Terus tadi disuruh beli makanan buat suguhan.
Soalnya di rumahnya nggak ada kue.
Oh, seperti itu.
Terus lo ngapain kemari?
tati nggak punya duit mak
Tati gak punya duit, Mak.
Iya.
Gue tahu lu minta bantuan gue.
Nyiapin berkas-berkas persyaratan lu mau jadi ketua RW kan?
Itu niatan gua tadi pagi.
Tapi itu ntaran aja dah ya.
Ada hal yang lebih penting.
Kok bule namanya Roman?
Untung mak masih punya kue tambang.
Emak kok dandan?
Kan emak juga pengen ketemu bule entu.
Yuk, kita ke rumah Bu Nur buruan.
Mak, sebenarnya tadi ke sini bukan cuma pengen tanya kue.
Tati mau minjem duit, Mak.
Ya, seperti itu.
Ya ampun, Tat.
Lo harusnya bantu dorong laki lo biar cari duit lebih giat.
Bukannya bantu cari pinjaman duit.
Iya, Mak, tapi ini tawarannya dadakan.
Tati cuma butuh 3 juta doangan lagi buat DP rumah.
Ya udah, kalau laki lo bisa cari 2 juta, emak mau pinjemin sejuta.
Ayo kita ke bule entu, emak pengen ketemu, penasaran.
Tetep aja gue gak percaya.
Eh, bener-bener dah lo. Masa gue bohong?
Di Kampung Rawa Bebek.
Bukan itu yang gue nggak percaya lu bisa bahasa Inggris.
Kalau lu kagak percaya, kita samperin aja tuh bule. Yuk, biar lo lihat.
Anterin gua sama Haji Sodik ke Bule Roman.